Provinsi Jawa Tengah menjadi salah satu wilayah favorit bagi investor dalam dan luar negeri.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi, pemerintah Provinsi Jawa Tengah mendorong masuknya investasi di berbagai bidang.
Tidak hanya pada sektor unggulan manufaktur dan pariwisata, Jawa Tengah juga menawarkan investasi di sektor infrastruktur. Tidak hanya pada sektor unggulan manufaktur dan pariwisata, Jawa Tengah juga menawarkan investasi pada sektor infrastruktur. Iklim investasi sektor pariwisata di Kebumen juga menjadi daya tarik investor asal
Komitmen investasi di Jawa Tengah pada
Sektor energi juga diminati Akuo Energi Indonesia, perusahaan yang bergerak di bidang pembangunan.

Di sana kami mendapatkan hal yang sangat positif baik dari kabupaten maupun dari tingkat provinsi seperti itu.
Kota Semarang merupakan ibu kota Provinsi Jawa Tengah dengan luas 373,70 km persegi.
Terbagi atas 16 kecamatan dan 177 kelurahan, Kota Semarang memiliki jumlah penduduk 1.
Kota Semarang memiliki infrastruktur lengkap, mulai dari bandara, pelabuhan, stasiun, jalan tol, juga terminal angkutan darat.
Kota Semarang menjadi lokasi yang potensial dan menguntungkan untuk kegiatan perekonomian, sosial, budaya, dan aspek lainnya.
Tahun 2018, PT Brantas Abipraya Persero bersama Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melakukan penataan infrastruktur kawasan Kota Lama Semarang, Jawa Tengah.
Ruas jalan ditata ulang untuk mendukung keanggunan bangunan bersejarah di sekitarnya.
Setelah direvitalisasi, ikon kota Semarang ini menjadi semakin indah dan akan meningkatkan aktivitas ekonomi yang ada di Semarang, salah satunya melalui wisata.
Kita adalah kontraktor yang membangun Kota Lama Semarang.
Kemudian kita juga mengerjakan beberapa dam yang ada di Jawa Tengah, proyek-proyek kita terdahulu karena kita adalah kontraktor yang fokus di air.
Kemudian satu lagi proyek kita yaitu adalah Bandara Ahmad Yani.
Kita lihat pemerintah Kota Semarang sangat mendukung sekali dari pekerjaan kita selama ini.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah memiliki berbagai potensi investasi unggulan yang tersebar di berbagai kabupaten dan kota, termasuk pada bidang pariwisata.
Jepara tengah mengembangkan investasi di sektor pariwisata.
Meskipun letaknya tidak dilalui oleh jalur Pantura, lokasi Jepara menjadi strategis karena letak geografis kelautannya dengan garis pantai sepanjang 82 km. Pulau Panjang yang memiliki nilai investasi 22,25 miliar tersebut berada di Desa Bulu, Kecamatan.

Di Desa Ujung Watu, Kecamatan Donorejo, Kabupaten Jepara. Pengembangan wisata Gua Tritip dengan total luas 63.390 meter persegi ini meliputi teater terbuka, restoran, cottage, lokasi camping, hingga wahana bermain flying.
Iklim investasi sektor pariwisata di Kebumen juga menjadi daya tarik investor asal Tiongkok.
jepara juga menjadi daya tarik investor asal tiongkok